Keterangan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu dan keterangan saksi Susi menyatakan bahwa tidak mengetahui adanya pelecehan di rumah Magelang pada tanggal 7 Juli 2022.
Sehingga keterangan para saksi ini tidak sesuai dengan keterangan ahli Reni Kusumawardani yang menyatakan bahwa.
Kesesuaian informasi mengenai pelecehan seksual yang dialami oleh saksi Putri diperoleh dari keterangan Susi dan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Kemudian dia dikaitkan dengan keterangan saksi Putri Candrawati yang tidak mandi, membersihkan badan maupun mengganti pakaian setelah adanya dugaan pelecehan seksual.
Padahal ada saksi Susi sebagai ART perempuan yang dapat membantunya.
Tindakan saksi Putri Candrawati yang sama sekali tidak memeriksakan diri ke dokter pasca dugaan pelecehan seksual.
Padahal saksi Putri Candrawati adalah merupakan seorang dokter yang sangat peduli dengan kesehatan dan kebersihan.
Adanya inisiatif dari saksi Putri Candrawati yang masih meminta dan bertemu untuk berbicara dengan korban selama 10 sampai 15 menit dalam kamar tertutup setelah dugaan pelecehan.
Tidak adanya tindakan saksi Ferdi Sambo meminta visum padahal saksi Ferdi Sambo sudah berpengalaman puluhan tahun sebagai penyidik.
Dan tindakan saksi Ferdi Sambo yang membiarkan saksi Putri Candrawati dan korban berada dalam satu rombongan dan satu mobil yang sama untuk isoman di Duren 3.
Serta keterangan terdakwa Kuat Ma'ruf terkait duri dalam rumah tangga, sehingga dapat disimpulkan tidak terjadi pelecehan pada tanggal 7 Juli 2022 di Magelang.
Melainkan perselingkuhan antara saksi Putri Candrawati dan korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.